Prince, can you speak something kayak gitu, Prince, pas masuk rumah?
Selamat malam, Pak Regar.
Aku masih sedih deh tentang pangeran.
Kamu tenang aja dulu ya.
Daddy akan cari pangeran sampai dapat.
Sampai Pak Alex pun udah diancam.
Sabar dulu ya.
Jangan tekan Om Alex.
Aku yakin banget.
Kalau dia diteken Om Alex.
Pasti pangeran bakal tertekan juga yang ada.
Dia malah jauh dari aku.
Ada yang mau Daddy jujur.
Tentang apa, Dad?
Sebenarnya pangeran sudah pergi.
Ini yang selama ini aku takutin, Dad.
Daddy akan cari pangeran terus sampai dapat ya.
Ini kan tahu.
Udah buta gini.
Mana ada sih cowok yang mau sama aku.
Aku gak bakal dapet cowok sempurna lagi.
Pasti mau sama kamu.
Jangan ngomong seperti itu ya.
Lagi pula kamu sabar dulu.
Daddy akan cari donor mata untuk kamu ya.
Gawat nih kalau Didi sampai dapat pendonor mata.
Aku gak bakal dapet cowok sempurna lagi.
Laki pasti mau sama kamu. Jangan ngomong seperti itu ya. Lagi pula kamu sabar dulu. Dedi akan cari donor mata untuk kamu ya. Wah, gawat nih.
Aku jadi gak tega lihat Pak Bos dibohongin sama anaknya sendiri.
Padahal Pak Bos kan lagi galau gegara Bu Nawang.
Aku gak mau pendonor mata.
Sekarang yang aku butuhin cuma pangeran di sebelah aku.
Kamu kenapa sih setiap Daddy bicarain donor mata kamu gak mau?
Aku cuma sedih aja mikirin pangeran.
Aku takut dia kenapa-napa di luar sana.
Aku mau dia di sebelah aku, Dad.
Pangeran itu laki-laki.
Dia bisa jaga dirinya sendiri.
Tapi kan aku cuma khawatir aja, Dad.
Daddy kan tahu sendiri aku sayang sama dia.
Aku takut kehilangan pangeran, Dad.
Aku khawatir tentang dia.
Aku mau pangeran di sebelah aku sekarang.
Daddy janji pangeran akan kembali lagi ke kamu.
Kamu sabar dulu ya.
Daddy akan melakukan yang terbaik.
Kamu kan tahu Daddy.
Walaupun pangeran balik, pasti pangeran gak akan mau deket-deket sama aku.
Daddy bisa bikin pangeran ngelamar aku.
Gak harus nikah sekarang, Dad.
Tunangan aja dulu.
Kalau ada ikatan kan pasti pangeran gak akan ke mana-mana.
Iya gak sih?
Mungkin idenya Mel ada benarnya ya.
Seenggaknya Mel bisa bahagia.
Walaupun aku tahu.
Kalau dia merasa menderita dengan kebutaannya ini.
Daddy akan turutin.
Apa yang kamu mau?
Yes, asal kamu bahagia.

Perfect daddy.
To me.

terima kasih daddy
terima kasih daddy
terima kasih daddy
terima kasih daddy
Baik.
Sudah rapi.
Siap-siap mau sleeping beauty.
Ah, siapa sih?
Malam-malam gini ngetuk pintu.
Prince, can you speak something kayak gitu, Prince, pas masuk rumah?
Selamat malam, Pak Regar.
Good night, Prince.
Why are you sleeping on my bed?
Habisnya gimana lagi, Pak Regar?
Badan saya kan sakit semua.
Kalau tidur di atas kasur yang cuma 1 cm dari lantai itu.
Kamu tidur di sini, saya tidur di situ gitu.
Shoes, your shoes, Prince.
Kok jadi terbalik begini sih?
Malah dia yang tidur di kasur saya.
Saya harus tidur di lantai gitu.
Pak Regar, tolong bukain sepatu saya.
Sus.
Kalau biasa hidup manja, di rumahnya sepatu aja dibukain.
Tinggal di rumah orang juga sepatunya pengen dibukain.
Pak Regar, bukain jaket saya, panas gerah.
Oh, cakep tuh.
Geser dikit tadi nggak bisa.
Giliran suruh buka baju.
Makasih, Pak Regar.
Sepertinya dia lelah.
Kasian juga bangunin Prince.
Terpaksa puk puk puk.
Komplitlah sudah hidupmu sekarang.
Tidur di kasur yang gak empuk.
Sementara orang lain yang tidur di kasur yang empuk.
Geser dikit kenapa sih, Prince?
Bukan di jalanan aja ada portal.
Mau tidur aja di portal.
Saya yang punya rumah, Pak.
Kalau besok si Prince buat ulah lagi.
Kepaksa deh saya bikin rule.
Buat siapa aja yang mau numpang di sini.